Komisi Pemberantasan Korupsi buka suara atas ketidakhadiran politisi Hanura Miryam S. Haryani yang berujung pada penangguhan sidang keempat.
Kasus dugaan korupsi mega proyek KTP elektronik di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi atau Tipikor Jakarta.
Ditemui di kantornya pada Senin siang, Wakil Ketua KPK Bidang Penindakan Basaria Panjaitan menanggapi ketidakhadiran Miryam S. Haryani.
Dalam sidang dengan agenda pemeriksaan terhadap Miriam beserta tiga penyidik KPK yang disebut melakukan penekanan dalam proses penyidikan di Komisi Anti Rasuah.
Berdasarkan klaim tindak intimidasi ini oleh KPK ini, maka pada sidang pekan lalu Miriam mencabut seluruh keterangannya dalam berita acara pemeriksaan atau BAP.
Basaria dengan tegas membantah telah melakukan penekanan terhadap saksi.
Mantan staf ahli Kapolri bidang sosial dan politik ini bahkan berani menunjukkan bukti rekaman dalam proses penyidikan.
Jika pengadilan membutuhkannya. Yang ingin kita katakan adalah penyidik KPK tidak pernah melakukan penekanan-penekanan terhadap saksi di dalam penanganan kasus. Semua penanganan itu ada rekamannya dan kita miliki dan kita simpan sampai dengan saat ini. Artinya siap dibuktikan, Bu, dengan rekaman-rekaman. Kalau